Sore hari ini kami langsung ajak Anda bergabung dengan Komisi Pemilihan Umum Provinsi Sumatera Utara.
Untuk mengikuti pengundian nomor urut pasangan calon gubernur dan wakil gubernur.
Edy Rahmayadi dan Musa Rajekshah yang dengan tagline-nya Era Mas akan mengambil nomor urut yang pertama. Kami silakan, dan berikutnya pasangan Djarot Saiful Hidayat dan juga Sihar Sitorus nanti akan menyusul.
Dan akan diambil oleh calon gubernur Sumatera Utara.
Diawali oleh Pak Edi Rahmayadi. Jangan dibuka dulu, Pak Edi.
Selanjutnya, Bapak Jarod Saiful Hidayat, kami undang.
Baik, boleh ditahan, tunggu, sabar, sebentar, nanti sama-sama kita saksikan. Untuk space ini sebagai media massa, kami silakan di depan, silakan dengan tertib, tanpa melewati line yang telah kami berikan. Itu tadi yang Anda saksikan adalah suasana pengambilan nomor urut.
Dari pemilihan gubernur dan wakil gubernur di Sumatera Utara.
Diikuti oleh dua pasangan calon yaitu Edi Rahmayadi dan Musa Rajekshah.
Yang mendapatkan ini pasangannya menyebut nama mereka dengan pasangan Eramas.
Mendapatkan nomor urut 1. Pasangan ini didukung oleh PKS, Hanura, Golkar, PAN, Gerindra, dan juga Nasdem.
Ada 60 kursi dikuasai oleh pasangan ini di DPRD Sumatera Utara.
Kemudian pasangan dengan nomor urut 2.
Yaitu Jarod Saiful Hidayat dan Sihar Sitorus yang didukung P3 dan PDI Perjuangan.
Pengambilan nomor urut sudah selesai dilakukan.
Ritual berikutnya yang dilakukan mereka jika tidak besok adalah 2 hari lagi adalah memaparkan visi dan misi di depan DPRD Provinsi Sumatera Utara.
Itu dia suasana dari Medan, Sumatera Utara.